Mulai hari ini PT Kereta Komuter Indonesia atau KCI mulai menggelar tes antigen acak di 6 stasiun KRL.
Mulai Senin pukul 8 pagi, tim kesehatan PT KCI mulai membuka posko tes antigen acak bagi penumpang KRL di Stasiun Bogor.
Dan dalam satu hari, PT KCI siapkan 100 hingga 150 alat tes antigen di 6 stasiun dengan volume penumpang tertinggi.
Nantinya penumpang yang mendapat hasil antigen positif tidak diperbolehkan naik KRL dan diarahkan untuk melanjutkan tes PCR di puskesmas setempat.
PT KCI akan menggelar tes antigen COVID-19 secara acak kepada penumpang KRL.
Dan untuk mengetahui informasi terkini kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Putri Demes.
Selamat pagi, Demes.
Bagaimana mekanisme tes antigen secara acak ini kepada penumpang?
Dan bagaimana tindakan yang dilakukan petugas setempat jika ada penumpang yang ditemukan positif atas tes antigen tersebut?
Selamat pagi Maggie, mulai hari ini memang PT KCI, Kereta Commuter Indonesia, mulai melakukan swab antigen secara acak di 6 stasiun yang dianggap memiliki volume penumpang tertinggi. Aman ya, Om?
Untuk pagi keberangkatan salah satunya adalah di tempat saya melaporkan Stasiun Bogor.
Tentu saja selain di Stasiun Bogor ada tiga.
Stasiun lain yaitu Bekasi, Cikarang, dan juga Tangerang.
Dan ada dua stasiun lainnya yang diberlakukan untuk swab antigen, tetapi dilakukan di sore hari pada saat jam-jam padat yang digunakan sebagai stasiun transit di jam kepulangan kerja, yaitu di Stasiun Manggarai dan Tanah Abang.
Untuk di Stasiun Bogor tadi, ini saya mengamati sejak pagi, ini memang dimulai pukul 8 pagi, Maggie, dan ditempatkan poskonya ini berada tepat sebelum penumpang melakukan tap kartu.
Untuk masuk ke stasiun ataupun ke peron dari kereta KRL ini.
Dan untuk swab yang dilakukan di Stasiun Bogor dan di seluruh stasiun KRL ini dilakukan secara mandiri oleh unit kesehatan PT KCI.
Dan untuk pelaksanaannya ini bisa dilakukan oleh penumpang secara gratis, jadi tidak dikenakan biaya apa pun, dan ini dilakukan oleh tim kesehatan PT KCI yang terdiri dari dokter, kemudian juga ada beberapa perawat.
Dan untuk pelaksanaannya, sistemnya ini bisa saya jelaskan kepada Anda, Maggie, untuk sejak pukul 8 kurang tadi sudah ada beberapa penumpang yang memang dengan inisiatif pribadinya ini langsung melakukan antri karena mereka sudah mengetahui informasi sebelumnya melalui berita, kemudian ada info yang mereka terima.
Kemudian untuk mereka yang sudah mengantri ini memang mengatakan, tadi saya sempat berbicara sebentar, ini mereka ingin melakukan swab secara mandiri.
Ingin melakukan pengecekan secara mandiri. Tetapi ada juga para petugas yang langsung melakukan jemput bola, Maggie, artinya ada beberapa penumpang yang dipilih secara acak untuk diarahkan ke pos antigen yang ada di Stasiun Bogor ini.
Dan untuk yang positif tentu saja nanti tidak boleh melanjutkan perjalanan atau tidak boleh naik ke KRL dan mereka langsung akan diarahkan untuk melanjutkan tracing dengan tes PCR untuk tes yang jauh lebih akurat di fasilitas kesehatan setempat. Tetapi
Memang untuk kuota tes, Maggie, untuk penumpang KRL yang setiap harinya memang sangat padat, terutama di Stasiun Bogor ini.
Kalau menurut Humas PT KCI ini mengatakan kalau di pagi hari sampai pukul 9 pagi in dan out ya, yang penumpang yang datang dan yang akan keluar.
Ini kalau sampai pukul 9 pagi ada 12.000 penumpang.
Sedangkan untuk kuota tes yang ada di Stasiun Bogor sendiri ini merupakan sekitar 50 sampai 60 mungkin dalam satu hari.
Karena tentu saja ada keterbatasan di mana PT KCI sendiri menyediakan kuota tes antigen.
Ini untuk seluruh stasiun, 6 stasiun itu tadi adalah 100 sampai 150, mungkin untuk di hari Senin akan ditambah maksimal sampai 200 alat antigen saja.
Karena memang ada keterbatasan dari pihak tim kesehatan di PT KCI.
Ini adalah usaha maksimal sebenarnya.
Maggie, yang sudah berusaha untuk dilakukan oleh PT KCI.
Dan memang yang diharapkan adalah adanya kerjasama sebenarnya dari pemerintah setempat.
Dari Satgas COVID setempat untuk juga bisa melakukan tracing.
Karena dari Humas sendiri juga mengatakan sebenarnya terbuka jika ada kerjasama yang dilakukan oleh Dinas Kesehatan setempat.
Untuk melakukan tes antigen di stasiun.
Karena kita mengetahui bahwa pengguna KRL yang harian ini.
Maggie, tentu saja mereka adalah pekerja.
terutama mereka juga melakukan
Mereka juga melakukan perjalanan dengan kendaraan umum sehingga memang sangat rentan untuk tertular COVID-19.
Dan kita harapkan.
Maggie, untuk tes hari ini memang tidak ada yang ditemukan positif, mudah-mudahan.
Dan tentu saja kita akan lihat pelaksanaannya selama 7 hari ke depan.
Ini masih akan terus dilaksanakan di 6 stasiun KRL.
Dan kita harapkan tracing ini menjadi salah satu usaha untuk menekan angka positif COVID-19.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Putri Demes.
Atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.